Kami tetapkan yang bersangkutan saat ini menjadi tersangka. Terhadap 5 orang yang lain, sementara, ini saya ulangi rekan-rekan, sementara statusnya masih sebagai saksi.
Kami sedang mendalami terkait peranan maupun alat bukti yang lain untuk penentuan status dari lima orang tersebut.
Kami akan masih.
Melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi, kemudian ahli-ahli pidana, kemudian pemenuhan alat bukti yang lain.
Yang ke depannya akan kita tentukan apakah status dari 5 orang ini bisa dinaikkan menjadi tersangka atau tetap menjadi saksi.